Dua video rekaman sebuah lahan sawah yang mengeluarkan api di Grobogan, Jawa Tengah menjadi viral di media sosial.
Menurut pemilik sawah, lahan tersebut pernah menjadi lokasi pengeboran sumber gas pada tahun 90-an.
Lahan sawah ini berlokasi di Desa Manggarmas, Kecamatan Godong, Grobogan.
Pemilik sawah mengetahui keluarnya api saat dia hendak menguruk lahan tersebut untuk persiapan musim tanam padi.
Dan pemilik sawah tersebut menyebut lahan ini pernah menjadi lokasi pengeboran sumber gas pada tahun 90-an.
Peristiwa ini sudah dilaporkan ke pihak desa dan juga ke Polsek Godong dan hingga Rabu api masih menyala di lokasi tersebut.
Polsek Godong telah memasang garis polisi di sekitar lokasi munculnya api.
Nah, baru-baru ini kok muncul ada apinya. Waktu ketahuan saya waktu hari Sabtu sore.
Pak, jenengan khawatir nggak, Pak, kalau sumur ini nanti menyebabkan apa gitu?
Sebetulnya ya khawatir nantinya kalau dia amblong bleng lah, saya akan kehilangan sumber rezeki.
Nggak bisa ditanami gitu ya.